Warga bersama Forum Relawan Penanggulangan Bencana Kudus berjibaku menyelamatkan dua
Wisatawan yang tertimpa longsoran tanah dan kayu besar di jalan masuk desa wisata Rahtawu.
Kecamatan Kebo Kudus, Jawa Tengah, Minggu siang. Kedua korban akhirnya bisa dievakuasi setengah
Jam kemudian dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Islam Kudus. Keduanya selamat namun menderita
Luka serius di beberapa anggota badan. Longsor terjadi sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Setelah wilayah itu diguyur hujan. Sebelum kejadian, kedua korban yang berboncengan sepeda
Motor itu sempat berhenti lantaran ada longsoran tanah di depannya. Namun mendadak longsor susulan.
Datang dan menimpa keduanya. Warga melintas, beliau mau rekreasi. Terus? Kebetulan pas lewat pohon.
Tumbang sama karena luka-luka bagian kaki karena tertimpa reruntuhan sama.
Kini akses satu-satunya desa Rahtawu itu telah berhasil dibuka kembali, namun tiang listrik
Roboh membuat aliran listrik di Desa Rahtawu masih terputus. Gelombang pasang Laut Jawa Minggu sore.
Menghantam pesisir Kabupaten Demak, Jawa Tengah, tepatnya area wisata di Pantai Morosari, Desa
Bedono, Kecamatan Sayung. Gelombang yang mencapai tinggi hampir 3 meter ini menghantam bangunan.
Rumah makan, serta tanggul pantai dengan membawa material sampah serta pasir. Karena kondisinya
Membahayakan, tempat wisata yang dikelola Perusda Kabupaten Demak ini ditutup lebih awal dan.
Pengunjung diimbau untuk pulang. Jam 4-an. Jam 4 sore. Nggih. Ketinggian gelombang sampai berapa nih?
Pak gelombang laut, Mas? Kalau itu kurang paham, Pak. Ada sampai 2-3 meter, Pak? Ada. Sebelumnya, BMKG Tanjung Mas Semarang telah mengeluarkan
Peringatan dini gelombang tinggi mencapai 2,5 meter dengan kecepatan angin 5 sampai 20 knot. Kondisi ini membahayakan nelayan maupun kapal tongkang yang berlayar. Warga yang tinggal di
Pesisir pantai utara Jawa juga diimbau meningkatkan kewaspadaan. Tim Liputan CNN Indonesia.